Eh, jadi dong, tenang aja. Gio kan orangnya gak bakal ingkar janji.
Apalagi sekarang Tasya, poninya makin kece banget ya.
Jadilah, masa gue lupa sih. Orang atas sama Vanya juga ikut.
Iya kan, Vanya?
Beneran mau ajak gue jalan?
Oh, mau banget. Momen yang udah lama gue tunggu-tunggu.
Jadi Atta yang ngejerumusin gue nih.
Oke, lihat aja. Gue bakal ngajak dia buat ikut sama gue.
Namanya sahabat, susah senang harus sama-sama dong.
Gue sama Tasya mau jalan.
Atta bilang dia mau ikut kalau lu juga ikut, Van.
Fanya kenapa ngasih kode jari kayak gitu ya?
Apa dia lagi gak ada duit?
Ada yang gak beres kayaknya.
Kelas selanjutnya gue skip deh.
Soalnya gue mau ke kantor nyokap gue.
Ada masalah ya?
Gue harus tanya ke mama soal hubungannya sama Om Alex.
Kayaknya Rizky lagi ada masalah serius sama nyokapnya.
Ah, yaudah kalau gitu.
Makasih ya, Put.
Ntar gue salamin ke nyokap gue.
Lo tuh kenapa sih selalu aja muncul di hidup gue?
Ntar kalau misalnya Mel ngeliat kita berduaan gimana?
Itu ada Mel.
Lo gak akan bisa kabur dari gue.
Sampai ujung dunia pun.
Akan gue kejar.
Jadi dong, tenang aja. Gio kan orangnya gak bakal ingkar janji. Apalagi sekarang Tasya.
Poninya makin kece banget, ya kan?
Masa gue lupa sih? Orang atas sama Vanya juga ikut, iya kan Vanya?
Cie yang mau jalan sama Vanya.
Repot urusannya nih kalau dia salah paham lagi.
Katanya Atta udah gak sabar mau jalan sama lo.
Udah biarin mereka jalan dulu, kita jangan jadi nyamuk.
Gak usah gandeng-gandeng gue.

Kecap lo. Cit, lo udah punya pacar?
Lo lagi diselingkuhin?
Kok Putri bisa tahu sih?
Padahal barusan kan gue ngomong dalam hati.
Bisa kacau nih kalau Putri tahu rahasia gue yang ini.
Kenapa gue sering banget sih keceplosan?
Apa ya yang lagi dipikirin sama Citra?
Kayaknya dia sembunyiin sesuatu dari gue.
Citra jadi punya banyak rahasia.
Gue kan udah pacaran tuh.
Sama Rizky walaupun pura-pura.
Nah, lo kapan punya pacar?
Tapi pacar beneran.
Lo harus berubah.
Lo gak boleh cuek terus.
Kalau kurang perhatian dari lo.
Gue kirain lo beneran ngira gue punya pacar.
Emang bener ya?
Lo punya pacar?
Gak ada lah, Put.
Pasti gue kenalin sama lo.
Secara lo berdua kan sahabat gue.
Yaudah, skip dulu ngomongin pacar-pacarannya.
Gue lapar, pengen ke kantin.
Sumpah lu, parah banget emang.
Apa-apaan sih? Jangan narik-narik juga.
Lo kebangetan ya.
Yang kebangetan siapa coba?